Polisi menggeledah rumah penyerang markas Polda Sumatera Utara.
Polisi menyita sejumlah dokumen dari rumah tersebut dan menangkap 4 orang lainnya.
Setelah salah satu pos jaga markas kepolisian daerah Sumatera Utara diserang.
Polisi menggeledah rumah salah satu pelaku.
Pelaku ini berinisial SP tinggal di sebuah gang kecil di Jalan Pelajar Timur.
SP ditembak di kaki dan saat ini dirawat di Rumah Sakit Bhayangkara Medan.
Dari rumah tersebut, polisi menyita sejumlah dokumen yang berkaitan dengan ISIS.
Di antara dokumen tersebut ada buku dan media pembelajaran.
Tentang menyerang dengan cara bunuh diri dan latihan perang bagi anak-anak.
Polisi juga telah menangkap 4 orang lainnya yang diduga bagian jaringan para pelaku penyerangan.
Mereka adalah BB, dua orang yang ikut terlibat mencetak.
Dan memperbanyak buku-buku tentang latihan perang dan istri pelaku.
Kita sudah tangkap 4 orang yang diduga bagian daripada jaringan ini.
Kemudian kita sudah melakukan penyitaan dan penggeledahan di satu rumah di sini.
Salah satu rumahnya tersangka SP.
Kita lakukan penggeledahan.
Ada hal yang menarik, yang pertama pisau yang ada di TKP.
Dua pisau yang ada di TKP digunakan untuk menyerang anggota.
Kita menemukan satu pisau yang sama di sini.
Menurut kepala lingkungan setempat, rumah SP itu adalah rumah orang tuanya.
Beberapa tahun lalu, SP diketahui pernah bekerja di Timur Tengah.
Sekembali dari luar negeri, SP melukis lambang mirip lambang ISIS di tembok rumah.
Kalau kesehariannya dia berdagang di Jalan Raja.
Kios kecil meneruskan usaha orang tuanya.
Kalau dilihat dari keseharian.
Dia baik-baik aja. Nggak ada.
Kalau bertetangga seperti apa, Pak?
Dengan tetangga bagus.
Sering bertegur sapa tetap.
Hanya saja dia sepertinya jarang di rumah memang.
SP dan H menyerang pos jaga pintu keluar markas Polda Sumatera Utara pada Minggu dini hari.
Serangan itu menewaskan Aibtu Martua Sigalingging.
Polisi kemudian menembak mati H, sedangkan SP ditembak di kakinya. Yan.
Budi, Medan. Mabes Polri menduga pelaku serangan teror di markas Polda Sumatera Utara merupakan jaringan teroris Bahrun Naim. Dalam kejadian tersebut, satu anggota BRIMOB tewas ditikam pelaku teror. Kadiv Humas Polri Irjen Pol Setyo Wasisto mengatakan pelaku diduga dua orang dan mereka melompat pagar Mapolda Sumut, kemudian menyerang pos jaga nomor 2 dan menikam Aiptu Martua Sigalingging. Akibatnya anggota BRIMOB
Dengan luka tusuk oleh senjata tajam di leher, dada, dan tangan.
Setyo menduga penyerangan tersebut telah direncanakan oleh para pelaku.
Hingga saat ini kasus tersebut masih ditangani Densus 88 anti teror.
Pada saat diserang, anggota atas nama Aibtu Martua Sigalingging.
Gugur karena ditikam dengan senjata tajam.
Biasanya mungkin rekan-rekan kemarin juga mendengar bahwa ada himbauan dari Bahrul Naim.
Yang menghimbau bahwa mereka diminta untuk amaliyah apa pun yang ada di dia.
Kalau dia nggak punya bom, pakailah senjata apa saja untuk menyerang.
Itu yang dilakukan di Medan.